Kasus tewasnya Sejoli, Handi, dan Salsa di Nagreg, Jawa Barat.
Diduga akibat perbuatan tiga anggota TNI semakin terang benderang.
Sabtu siang, Komandan Kodim 0716 Demak, Jawa Tengah,
Salah satu dari tiga anggota TNI yang terlibat adalah
Kopda AS, anggota Kodim Demak.
Kopda AS kini diperiksa di Kodam Siliwangi.
Karena peristiwa kecelakaan berujung tewasnya Handi dan Salsa.
Berada di Jawa Barat.
Kodim 07165, jabatan beliau yang bersangkutan.
Jabatan yang bersangkutan adalah Babinsa di Koramil Karanganyar.
Sekarang beliau diperiksa di Pomdam 3.
Sebelumnya, Kepala Pusat Penerangan TNI.
Maijen Prantara Santoso mengungkapkan.
Identitas anggota TNI dalam kasus kematian Handi dan Salsa.
Desember silam.
Ketiga anggota TNI Angkatan Darat yang diduga terlibat.
Yaitu Kolonel Infantri P yang bertugas di Korem Gorontalo Kodam Merdeka.
Kopda DA bertugas di Kodim Gunung Kidul, Kodam Diponegoro.
Dan Kopda AS bertugas di Kodim Demak, Kodam Diponegoro.
Ketiga orang ini yang ditengarai sebagai sosok yang membawa
Handi dan Salsa setelah ditabrak hingga tidak sadarkan diri.
Menurut saksi di lokasi, ketiga anggota TNI ini.
Warga membututi karena berjanji membawa korban ke rumah sakit.
Soalnya pas kejadian juga saya emang supirnya udah keluar.
Keluar dari mobil.
Emang langsung nanyain ada ambulan nggak, ada ambulan nggak gitu.
Oh gitu, sempat nanya. Sempat nanya Ada ambulan. Ambulan.
Terus mereka tahu itu, karena kan ini nggak ada warga yang ikut.
Ke dalam mobil.
Mereka sendiri tahu nggak kira-kira rumah sakit ada di mana?
Karena itu orang mana sih ya?
Warga sini atau? Bukan.
Bukan dari daerah Sunda kayak.
Dari daerah mana tuh, Pak?
Logatnya seperti daerah-daerah Sumatera kayak gitulah.
Medan kayak gitu.
Ya seperti itu.
Cuma sih dia berdalihnya gitu.
Mau bawa ke rumah sakit terdekat.
Namun insiden di Nagreg itu berubah menjadi tragedi.
3 hari berselang, tubuh Handi dan Salsa justru ditemukan hanyut.
Di Sungai Serayu, Banyumas, Jawa Tengah pada 11 Desember.
Keduanya ditemukan sudah meninggal dunia.
Hasil otopsi Polda Jawa Tengah menunjukkan Salsabila tewas.
Akibat luka benturan di bagian kepala.
Sedangkan Handi tewas karena tenggelam.
Pemuda 17 tahun ini bahkan diduga masih hidup.
Ketika dibuang tersangka ke Sungai Serayu.
Kalau yang perempuan memang mati waktu di.

Dibuang sudah dalam keadaan meninggal. Yang laki-laki dibawa dalam keadaan hidup.
Dan dibuang masih dalam keadaan hidup.
Sehingga kita temukan tanda-tanda mati karena air.
Sementara itu, Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Telah menginstruksikan jajarannya.
Agar memecat ketiga anggota TNI Angkatan Darat.
Yang terlibat dalam kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.